Beberapa tahun yang lalu para ahli dan teknisi Indonesia sudah berhasil membuat tangan bionik.
Dan kini tangan bionik made in Indonesia tidak hanya mampu mengangkat beban.
Tapi juga bisa mengambil koin yang tipis.
Tangan yang dibuat dengan sensor dan juga motor servo sebagai penggeraknya ini.
Dibuat oleh sejumlah anak muda di Semarang, Jawa Tengah.
Ketika Arnold Schwarzenegger memperlihatkan tangan robotnya.
Atau adegan baku hantam Charlize Theron di film Mad Max Fury Road.
Dengan bantuan CGI, Charlize tampak seolah-olah menggunakan tangan bionik.
Tangan bionik seperti inilah yang dikembangkan sejumlah mahasiswa Universitas Diponegoro Semarang.
Yang tergabung di Center for Biomechanics.
Tangan bionik ini dibuat untuk kepentingan medis setelah beberapa kali perbaikan.
Tangan bionik Albiondi kini sudah bisa dipakai para pasien yang kehilangan anggota gerak.
Lebih canggih daripada tangan bionik yang pernah dibuat sebelumnya.
Tangan bionik Albiondi memiliki 7 gerakan.
dan menggunakan pergerakan
Menulis dan memungut koin.
Bahan tangan bionik merupakan gabungan baja nirkarat atau stainless steel dan polylactic acid.
Yang dibentuk oleh printer 3D.
Cara kerjanya menggunakan microcontroller yang digerakkan oleh kontraksi otot.
Nah, kita tinggal mengatur saat pemicu itu memberikan trigger. Misalnya saya pengen konsentrasinya.
Di sini ada sensor yang kita tempelkan.
Nah, sensor ini kemudian kita pakai untuk misalnya dikontraksikan.
Nah, saat ada kontraksi ini,
Sensor EMG akan membaca sinyal dari kontraksi ototnya.
Kemudian memberi perintah pada bot yang ada di dalam tangan bionik ini.
Kemudian menggerakkan jari-jarinya.
Dalam beberapa produk milik.
Perusahaan di luar negeri itu mewajibkan user harus mengingat-ingat.
Sekarang ini dalam posisi apa?
Sehingga ketika dikontraksikan dia akan bergerak di posisi itu.
Kita tinggal menekan tombol berwarna kemudian begini.
Kemudian tombol yang lain akan memberikan gerakan yang berbeda.
Dan memiliki indikator warna yang berbeda.
itu yang menjadi pembeda dibandingkan produk produk dari luar negeri
Mas ya. Iya. Itu sudah dipatenkan.
Sudah.
Sudah kita daftarkan patennya.
Para pembuatnya mengatakan.
Tangan bionik ini masih terus diteliti dan disempurnakan.
Versi yang akan datang diharapkan memiliki kemampuan yang lebih beragam dan anti air.
Ruli Kurniawan, Semarang.